sampai jumpa di video selanjutnya
Mungkin Prabu.
Cuma asal mengancam aja. Aku
Harus bertemu dengan Amira. Ya Allah, Engkau
Aku sangat ingin memeluk.
Ya Allah. Amira. Amira. Ibu.

Melunasi hutang itu.
Kalian gak usah dekati.
Amira lagi. Atau saya tidak akan

Amira. Amira. Bentar, tunggu. Lebih baik.
Mas, Amira sudah di depan rumah kita. Dia pasti
Berhasil kabur dari rumahnya Prabu, Mas.
Saya ingin sekali dia bisa ketemu sama
Kamu, Mas. Selama ini kan dia
Iksan, kamu gimana sih? Ayo temui dia.
ibu kok ngomong kayak gitu sih bu
Apa kamu nggak pengen
Wisnu.
Saya rindu sekali.
Sama Amira. Tapi mau gimana? Saya
Ingat sama ancamannya Prabu. Ibu!
Kangen banget sama ibu. Ibu. Bu, tadi Amira ngeliat ayah, Bu. Ayah masih hidup kan, Bu?
Dalam ya, Bu. Amira pengen ketemu sama ayah, Bu. Ibu kok ditutup pintunya sih, Bu? Amira pengen masuk. Utari, saya mohon. Ini
Demi keselamatannya Amira, anak kita. Pergi kamu dari sini, Amira.
Jangan kembali lagi ke rumah.
Prabu Wijaya. Ibu.
Tadi Tuan suruh aku nyusul kamu ke sini.
Aku nggak mau pulang ke rumah Pak Prabu.
Dia yang bikin aku kepisah sama ibu aku, Man.
Dia juga bikin aku kepisah sama ayah aku sendiri, Man.
Dia tuh jahat, Man.
Dan gara-gara dia juga aku tuh diusir sama ibu aku tadi.
Ibu kamu ngusir kamu dari rumah.
Kalau Amira nggak mau balik ke rumah Tuan.
Terus Amira akan tinggal di mana?
Mau nggak mau.
Aku harus bisa bikin Amira balik ke rumah.
Amira, udah kamu jangan nangis.
Yaudah, sekarang mendingan kita pulang dulu.
Aku bukannya egois, Amira.
Tapi tadi Tuan sempat bilang.
Kalau aku nggak bawa kamu pulang.
Aku akan dipecat.
Kalau aku ngomong kayak gini sama kamu ya.
Dia kan sama sekali nggak terlibat dalam masalahku ini.
Aku nggak bisa dong biarin dia dipecat.
Ya udah, Pan, kita pulang.
Aku terpaksa bohong bilang aku bakal dipecat sama Tuan.
Tapi aku cuma nggak mau kamu keluyuran di jalan.
Karena ibu kamu udah usir kamu.
Yuk.
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
Rumah ini.
aku mau pulang
aku mau pulang
kita kembali menemani posisi kamu
Aku.
Heran sama kamu, Iksan.
Kenapa tadi kamu nggak temuin Amira?
Wisnu, kamu tahu kan masalah aku apa?
Aku nggak mau Amira celaka.
Ya, tapi kan kamu nggak boleh menyerah begitu aja.
Buktinya sekarang kamu menyesal kan?
Karena tadi kamu sudah nyuruh Utari minta Amira pergi dari sini.
Coba kamu temuin dia.
Temuin Amira tadi.
Pasti perasaan kamu sekarang udah lega.
Menemui anak sendiri yang sekian lama sudah menganggap kamu mati.
Ya, mungkin perasaan aku bisa lega.
Tapi Prabu Wijaya akan mencelakai Amira.
Dan itu aku gak mau.
Aku sudah bilang Prabu Wijaya itu cuma gertak sambang.
Prabu Wijaya itu sangat perhatian sama Amira.
Kamu boleh tanya sama Utari.
Betapa perhatiannya Prabu Wijaya waktu kamu gak ada di sini.
Iya, Mas. Sepertinya Mas Wisnu itu benar.
Prabu Wijaya itu cuma mengancam.

Karena Prabu Wijaya itu sangat perhatian sekali sama Amira.
Yang penting kamu sama Amira bertemu dulu.
Kalian berkumpul lagi.
Kamu, Utari, Amira.
Aku yakin Allah pasti akan memberikan jalan pada kalian.
Cuma dengan ketemu Iksan, Amira akan tahu kalau Iksan masih hidup.
Amira akan meninggalkan rumah Prabu.
Aku nggak mau biarkan Prabu terus bersama anak kandungnya itu.
Akhirnya, aku kembali lagi ke rumah Pak Prabu.
Kamu sudah pulang.
Kenapa sih, Pak?
Bapak tuh seolah-olah ngelarang saya buat ke rumah ibu saya.
Apa sih sebenarnya tujuan Bapak?
Pak.
Bapak pengen nyiksa saya di sini.
Ibu kamu sendiri kok yang sudah bikin perjanjian sama saya.
Kamu tinggal di sini itu sebagai jaminan hutangnya.
Kok kamu marah-marah marahin saya?
Sudah untung saya pinjamkan uang ke ibu kamu.
Tapi kan Bapak semestinya nggak harus sampai kayak gini, Pak.
Jelas-jelas tadi saya ngeliat ibu sama ayah saya.
Tadi saya ke rumah ibu saya.
Dia bilang kalau dia nggak mau Bapak nyulitin dia.
Dan dia juga bilang kalau saya cuma bikin susah, Pak.
Kamu nggak usah menangis.
Setahu saya itu kamu anak yang kuat.
Masa baru berpisah dari ibu kamu seperti gini aja.
Saya kan tidak bermaksud untuk menahan kamu selamanya dari ibu kamu.
Kalau ibu kamu bisa membayar hutangnya.
Lagian kamu di sini kan?
Tidak untuk disiksa sama saya.
Hapus air mata kamu.
Kenapa lagi-lagi perasaan ini yang datang?
Perasaan yang buat aku sepertinya nggak sanggup benci sama papa.
Ibu.
Mungkin Wisnu dan Utari benar kemarin.
Mungkin Prabu cuma asal mengancam aja.
Aku harus bertemu dengan Amira.
Engkau pasti tahu betapa aku sangat ingin memeluk putriku.
Apa kata-kata saya kemarin kurang jelas?
Apa memang kamu ingin lihat saya mencelakai Amira sekarang juga depan kamu?
Sudah saya bilang dengan jelas.
Kamu gak bisa menemui Amira sampai kamu bayar lunas semua hutang kamu itu kepada saya.
Sekarang juga saya akan mencelakai Amira depan kamu.
Saya siksa dia.
Saya nggak akan bawa Amira pulang sebelum hutang saya lunas.
Izinkan saya bertemu dengan Amira.
Saya ingin memeluk dia.
Karena dia kira saya ini sudah meninggal.
Dan itu semua kelakuan kamu.
Kamu yang mencelakai saya.
Saya tidak akan izinkan kamu menemui Amira sampai kamu bayar semua hutang kamu ke saya.
Itu sudah jelas.
Kamu mau saya siksa dia?
Saya mohon jangan, jangan, jangan.
Pak Prabu lagi bicara sama siapa sih?
pak prabu lagi bicara sama siapa sih